Seorang siswi SMK yang tengah mengikuti gerak jalan pada Sabtu sore.
Tertabrak mobil di Jalan Raya Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Setelah jatuh tersungkur, kaki remaja putri yang bertindak sebagai ketua regu peserta gerak jalan ini.
Nyaris terlindas oleh roda mobil.
Beruntung, peserta gerak jalan lain dan warga langsung berlarian menghentikan laju mobil.
Bunga Erina Agustin, siswi SMK Sultan Agung, menjadi salah satu peserta.
Yang ikut meramaikan gerak jalan mewakili sekolahnya dalam rangka perayaan HUT RI ke-73.
Akibat kejadian ini Bunga mengalami luka lecet.
Puluhan mama di kota Solo kompak mengenakan kebaya merah putih.

Peserta berjalan dari rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung di Jalan Slamet Riyadi.
Melintas ke kawasan Car Free Day Solo hingga ke perempatan Gendengan Banjarsari Solo.
Para peserta mengaku bangga mengenakan kebaya.
Selain merupakan budaya negeri sendiri, perempuan yang menggunakan kebaya juga terlihat lebih anggun.
Tim Liputan CNN Indonesia.